Aturan haji tahun ini mengharuskan seluruh jamaah haji harus sudah divaksin minimal 2 kali.
Haji mengklaim seluruh calon jemaah haji sudah mendapatkan vaksin sesuai syarat dari Kerajaan Arab Saudi.
Kementerian Kesehatan terus mempercepat vaksinasi bagi jemaah haji Indonesia sebagai syarat untuk berangkat ke Tanah Suci.
Waktu semakin mepet karena 4 Juli kloter pertama jemaah haji sudah harus berangkat.
Di Jawa Timur, Kepala Kanwil Kemenag Jawa Timur Husnul Maram mengklaim semua jemaah haji embarkasi Surabaya telah divaksin dua dosis.
Percepatan vaksinasi bagi jemaah haji dan umroh dilakukan di Jawa Timur saat Ramadan lalu.
Terdapat 998 tempat vaksin yang dibuatkan Wil Kemenak Jawa Timur.
Saat ini proses yang dilakukan adalah validasi data jemaah haji.
Dengan yang terdaftar di aplikasi Peduli Lindungi.
Husnul mengakui ada sejumlah nama yang penulisannya tidak sesuai antara dibutuhkan waktu untuk perbaikan.
Kuota menyusut ini disebabkan aturan baru dari pemerintah Kerajaan Arab Saudi, yakni batasan usia termuda 18 dan tertua 65 tahun.
Syarat vaksinasi COVID minimal 2 dosis dan PCR 72 jam sebelum keberangkatan.

Kita punya titik untuk vaksin, itu kita punya titik 998 titik.
Artinya 998 tempat untuk vaksin.
Dan di situ termasuk jamaah haji, jamaah umroh, termasuk masyarakat umum padanya itu sejumlah sampai detik ini 420 ribu yang telah vaksin.
Dan sudah bisa dipastikan jamaah haji kita insya Allah sudah tervaksin semua.
Tinggal connect datanya itu loh.
Peduli Lindungi itu kan kadang-kadang keliru spasi saja kan susah keluarnya kan gitu.